Meski menjadi fasilitas publik pendukung utama keselamatan berlalu lintas,
Nyatanya tidak semua jembatan penyeberangan orang terawat.
Jalan Daan Mogot kilometer 17 Kalideres, tiang jembatan banyak yang keropos dan juga bolong.
Beginilah kondisi jembatan penyeberangan orang di kawasan Daan Mogot.
Tepatnya di kilometer 17 Kalideres, Jakarta Barat.
Jembatan ini memprihatinkan dan jauh dari standar kelayakan keselamatan.
Selain usang, keropos, dan berkarat di beberapa sudut,
Banyak pagar besi pengaman yang bolong.
Bahkan beberapa di antaranya hanya dikaitkan dengan sepotong kayu dan diikat menggunakan kawat.
Danang, salah satu pengguna JPO, mengeluhkan kondisi tersebut.
Saya lihat sih posisi banyak yang keropos ya, pagar-pagar kayak ini rusak.
Jadi mungkin perlu perbaikan.
Ya, terutama di sisi pagar ini.
Di pagar penghalang.
Kalau ininya sih konstruksinya cuma tinggal sisi, Pak.
Warga pun meminta pemerintah melalui dinas terkait untuk segera melakukan perbaikan JPO.
Agar tidak kembali memakan korban jiwa.
Rizal Tan, Jakarta.
Sejumlah jembatan penyeberangan orang atau JPO di Jakarta Utara kondisinya juga memprihatinkan.
Selain besi pembatas yang berkarat dan terlepas, ada pula dinding JPO yang retak.
Hingga sebuah pot panjang di sisi JPO yang berlubang nyaris jatuh.
Ambruknya jembatan penyeberangan orang yang merenggut korban jiwa di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sabtu lalu membuka mata kita.
Betapa minimnya pengawasan dan perawatan terhadap salah satu fasilitas umum ini.
Seperti yang terpantau di beberapa jembatan penyeberangan orang atau JPO di wilayah Jakarta Utara Selasa pagi.
JPO Permai, Koja misalnya.
Teralis-teralis pembatas di sisi kiri dan kanan jembatan banyak yang terlepas.
Kondisi ini bisa membahayakan warga.
Terlebih besi-besi tersebut sudah berkarat termakan usia.
Kondisi diperparah oleh sambungan dinding beton yang miring dan retak.
Pemandangan serupa juga terpantau di JPO Sunter Karya, Sunter, Jakarta Utara.
Sebuah pot panjang di sisi jembatan nyaris ambruk.
Beberapa waktu lalu pot ini ambruk dan materialnya menimpa seorang pengendara sepeda motor yang sedang melintas.
Seorang warga mengakui JPO ini minim pengawasan atau pemeriksaan dari instansi terkait.
Kalau petugas sih nggak ada yang ngecek-ngecek itu jembatan gitu. Kalau.
Tapi pernah dulu waktu ada kejadian pot-pot di atas itu.
Nimpa pengendara yang lewat tuh baru ada laporan, baru dicek gitu.
Tapi setelah pengecekan itu nggak ada petugas lagi.
JPO dibangun sesungguhnya untuk menjamin keselamatan warga yang akan menyeberang jalan.
Namun, tanpa adanya pengawasan dan perawatan, fasilitas umum ini justru bisa membahayakan.
Fakih Haitami, Jakarta.
Jakarta.